Kita teh udah lama manggal di sini.
Di situ saya kadang merasa sedih.
Lebay lu, Sutisna.
Emang kapan mulai penggusurannya, cuy?
Yang gue tahu sih besok.
Penggusuran sama pelebaran jalannya.
Aku ikut pindah nggak ya?
Ya terserah lu.
Kalau lo mau gerobak lo mau diaspalin sih di sini aja.
Mau tahu aja lu.
Ada tukang ojek cupu.
Banyak bengongnya daripada nariknya.
CK CK CK cekak.
Ke rumah Babe.
Mancing aja yuk.
Ajak Babe ya.
Anak gajah berantem sama harimau.
Ajak aja kalau dia mau.
Ketemuan aja sama si Naim.
Assalamualaikum, Pak E.
Bapak gue barusan nelpon.
Dia cerita kalau temennya punya cucu.
Terus dia nanya ke gue.
Bapak lo itu gak bener bener pengen punya cucu.
Cucu.
Ya maksudnya dia pengen lu buru-buru nikah.
Nikah sama siapa, Jack?
Ojak? Ya sama Ani kek, Ineke kek.
Siapa aja lah yang mau sama lu.
Ineke udah punya pacar.
Gue tahu Ani gak punya pacar.
Dari mana ninggalin parkiran?
Push up lagi.
Kasian, Pak, tukang ojek, Pak. Pada kena gusur.
Tukang ojek itu pasti akan menemukan pangkalan barunya.
Ojek itu masih diperlukan.
Jakarta ini macet.
Naik ojek lebih cepat, lebih enak.
Betul, Bang Harun.
Yaudah, Pak, kalau gitu.
Saya pamit dulu, masih ada urusan.
Bang Salim, kopi satu, pisang satu.
Kalau gitu saya juga mau pulang dulu deh.
Kopi satu, pisang satu.
Iya, Pak.

Pangkalan.
Padahal kita teh udah lama manggal di sini.
Di situ saya kadang merasa sedih.
Lebay lu, Sutisna.
Emang kapan mulai penggusurannya, cuy?
Yang gue tahu sih besok penggusuran sama pelebaran jalannya.
Aku ikut pindah nggak ya?
Ya terserah lu. Kalau lu sama gerobak lu mau diaspalin sih di sini aja.
Besok ada penggusuran di pangkalan.
Pindah nggak ya?
Gimana, Pak? Kapan jadinya?

Ke mana si Odi, Rod?
Tadi pulang dulu ambil pancingan.
Tadi dia kagak bawa alat pancingnya.
Udah tahu mau mancing kagak bawa pancingan.
Tuh dia datang.
Euleuh euleuh, hayu atuh berangkat.
Apa lagi nih, Teh?
Coy, duluan ya.
Mumpung belum ada penumpang, kita lihat pangkalan yang baru yuk, Tis.
Jak, Tis, gue gak jadi ikut.
Gas, Dedi gimana sih?
Situ memang bukan bapaknya, tapi kan situ teman jualannya.
Tumben lu nyariin dia.
Emang ada apaan sih?
Tapi bagus lah nggak ada dia.
Saingan kita jadi dikit.
Ada dia nggak ada dia sama aja.
Iya juga sih.
Mau diantar ke mana?
Mau makan siang.
Kuahnya panas, pedes-pedes, seger.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.